Gelombang pertama arus balik mudik gratis menggunakan kapal laut tiba di dermaga Terminal Penumpang Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sebanyak 1.700 orang lebih dan 663 unit sepeda motor diangkut KM Dobon Solo dari Semarang, Jawa Tengah.
Minggu pagi, KM Dobon Solo tiba di dermaga Terminal Penumpang Tanjung Priok, Jakarta Utara, Saudara.
Kapal ini mengangkut ribuan orang dalam program mudik gratis yang digelar pemerintah.
Sejumlah petugas yang telah disiagakan langsung mengeluarkan sepeda motor dari lambung kapal untuk memudahkan pemudik.
Diperkirakan hari ini merupakan puncak arus balik di Pelabuhan Tanjung Priok.
Sementara itu, gelombang kedua arus balik akan sampai mulai Selasa esok.